Seluruh Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi, Koalisi Indonesia Adil Makmur.
Kami ingin mengucapkan bela sungkawa yang sebesar-besarnya.
Atas meninggalnya ya, yang dilaporkan lebih dari 500 petugas pemilu.
Dari berbagai tingkatan yang telah meninggal dalam proses pemilihan umum ini.
Hal ini belum pernah terjadi dalam sejarah pemilihan umum Republik Indonesia.
Kami sangat prihatin, kami bela sungkawa, dan kami mohon pihak yang berwajib untuk menyelesaikan dan mengusut hal ini.
Sehingga jelas bagi semua unsur apa yang terjadi sebenarnya.
Perlu ada, kami rasa, suatu visum dan pemeriksaan medis mungkin kepada petugas-petugas tersebut yang meninggal.
Selanjutnya ada perkembangan lain yang memprihatinkan kita juga.
Bahwa sudah mulai ada.
Pemanggilan-pemanggilan terhadap beberapa unsur tokoh-tokoh pendukung kami.
Yaitu sudah mulai ada pemanggilan kembali kepada Ustadz Bachtiar Nasir.
Yang dinyatakan tersangka oleh pihak kepolisian RI.
Mengenai kasus yang sudah liwat 2017 yang lalu.
Di mana dari berbagai segi setelah diperiksa.
Sebetulnya tidak ada unsur kejahatan ataupun unsur pidana dalam peristiwa tersebut.
Kembali diangkat kasus-kasus lama tersebut.
Ini kami merasa sebagai suatu tindakan.
Sesudah pernyataan Ijtima Ulama.
Dan tokoh nasional yang ketiga.
Dan kami menganggap bahwa ini adalah upaya kriminalisasi terhadap ulama.
Dan juga upaya untuk membungkam.
Pernyataan-pernyataan sikap dari tokoh-tokoh masyarakat.
Dan unsur-unsur elemen-elemen dalam masyarakat.
Demokrasi dan kehidupan konstitusi.
Menjamin hak setiap individu untuk menyampaikan pendapat.
Ini adalah hak yang paling dasar dalam sebuah demokrasi.
Dan ini kami lihat juga dikaitkan dengan pernyataan-pernyataan beberapa.
Yang seolah-olah justru mengancam.
Pendapat. Juga berhubungan dengan pernyataan saudara.
Yang menyinggung masalah keturunan warga negara Indonesia.
Di mana kami melihat bahwa.
Pernyataan tersebut bersifat
Dan.
Dan pecah belah antara anak bangsa.
Hal ini lebih memprihatinkan.
Karena juga terdapat ada nada ancaman.
Kemudian juga kami lihat bahwa ini dilakukan oleh seorang.
Yang dekat dengan lingkaran kekuasaan saat ini.
Kami menyatakan keprihatinan kami.
Kami juga yakin bahwa ini mungkin kehilafan beliau.
Bahwa beliau tidak bermaksud seperti itu.
Tapi kami perlu untuk segera.
Menyampaikan pandangan kami.
Karena kami yang sering disudutkan dengan dituduh.
Bahwa kami membela suatu aliran Islam.
Yang garis keras.
Bahwa kami membela HTI dan sebagainya.
Jadi tuduhan-tuduhan ini kami anggap sebagai.
Upaya yang tidak menguntungkan kita.
Kita ingin suasana kondusif.
Kami juga melakukan langkah-langkah terus.
Untuk menanggapi perkembangan proses penghitungan.
Akan melakukan workshop-workshop.
Mengumpulkan ahli-ahli IT.
Dari berbagai universitas.
Kami akan mengkaji, meneliti.
Dan pada saatnya kami juga akan melakukan ekspose.
Paparan kepada umum.
Pada hari yang tepat minggu depan.
Dalam hal ini kami menghimbau semua pihak.
Untuk tetap sejuk, tenang.
Tidak mengambil tindakan-tindakan di luar hukum.
Percaya bahwa kita lakukan semua tindakan.
Tidak dengan gerusa-gerusu.
Tapi dengan ketenangan.
Dengan selalu memikirkan kepentingan yang terbaik.
Saya kira itu yang secara garis besar kami prihatin.
Dan kami terus menghimbau.
Pihak-pihak berwenang untuk.
Untuk meneliti kembali, mengkaji kembali.
Kami mengatakan keyakinan kami bahwa.
Saudara UBN.
Tidak bersalah sama sekali.
Sementara kami juga merasa prihatin.
Masih banyak tokoh-tokoh kami yang dalam penjara.
Pak Lius.
Saya yakin bukan HTI, Pak. Iya kan?
Eggi Sudjana dipanggil.
Buni Yani.
Juga masih ya? Yuk. Buni.
Yani masih di dalam, Asma Dewi. Ya.
Pak Kiflan Zen dipanggil dan sebagainya.
Jadi hal-hal semacam ini menurut kami justru.
Ketegangan yang kita ingin justru.
Suasana yang damai.
Pergantian pemimpin itu jangan dibikin tegang begitu menurut saya. Ya.
Yang kita pikirkan adalah kebaikan seluruh rakyat.
Dan proses demokrasi itu ya menuntut adanya proses yang fair.
Proses yang tidak ada kecurangan.
Tidak ada kita main bola saja kita tidak mau.
Di tingkat kecamatan kalau wasitnya tidak netral.
Saya kira itu dari saya sore hari ini.
Terima kasih, dan saya juga sampaikan di sini.
Kemungkinan di hari-hari mendatang kami akan mengundang lagi untuk press briefing.
Langsung kepada kalian, tapi mungkin lebih mendalam.
Sehingga bisa ada tanya jawab yang lebih.
Jadi mungkin saudara dengar kemarin kami adakan press briefing kepada wartawan asing.
Ya, karena terus terang saja kadang-kadang tanya jawab dalam bahasa asing itu mereka.
Kalau tidak dikasih dalam bahasa Inggris, mereka suka salah kutip dan sebagainya.
Tapi saya dapat laporan bahwa saudara-saudara juga bertanya kapan press briefing kepada kalian.
Saya katakan bahwa ini kita sedang siapkan dalam hari-hari yang akan datang.
Mungkin kita menjelang buka puasa begitu.
Saya kira demikian. Ya, terima kasih.
Ada tambahan, Pak? Dari mungkin dari Pak Rizal atau siapa? Pak Laode?
Ya, demikianlah pernyataan pers dari Prabowo Subianto, calon presiden nomor urut 02 dari kawasan Kertanegara.
Dalam pernyataan persnya, ia mengatakan atau menyatakan duka cita yang mendalam terkait meninggalnya para petugas KPPS pada pelaksanaan pemilu lalu.
Selain itu, Prabowo juga menyinggung terkait sejumlah kasus lama yang kembali diangkat pasca adanya Ijtima Ulama 3.
Hal ini dia anggap sebagai kriminalisasi terhadap ulama serta elemen yang ada di masyarakat.
Baik Prabowo serta tim BPN menyatakan keprihatinan atas berbagai masalah yang ada pasca pelaksanaan pemilu.